Dan sudah ada Satrio Adi Wicaksono di Kompleks Parlemen Senayan.
Selamat malam, Satrio.
Ya, selamat malam Fani.
Ya, Satrio, apa saja poin-poin yang sudah disampaikan oleh Ketua DPR Puan Maharani dalam pidatonya tadi?
Ya baik Fani, saat ini memang rapat paripurna perdana DPR RI yang menetapkan Ketua DPR RI yaitu Puan Maharani.
Dan beberapa wakilnya telah selesai dilaksanakan.
Di mana berdasarkan rapat paripurna pertama tersebut, Puan Maharani dari fraksi Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan atau PDIP dipilih.
Berdasarkan hasil atau berdasarkan amanat dari Undang-Undang MD3, yaitu Undang-Undang MPR, DPR, DPD, dan DPRD yang menyatakan.
Bahwa ketua DPR harus berasal dari partai pemenang pemilu 2019.
Yaitu partai pemenang pemilu 2019 adalah Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan itu sendiri.
Suara 27.053.000 suara.
Kemudian Puan Maharani memang ditunjuk langsung oleh Ketua Umum Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Yaitu Megawati Soekarno Putri yang adalah ibunda dari Puan Maharani itu sendiri untuk kemudian menjabat sebagai Ketua DPR RI periode.
dengan demikian maka puan maharani menjadi perempuan pertama di indonesia yang menduduki jabatan sebagai ketua dpr
Puan Maharani.
Menjadi perempuan pertama di Indonesia yang menduduki jabatan sebagai Ketua DPR. Puan Maharani juga
menjadi perempuan pertama di indonesia yang menduduki jabatan sebagai ketua dpr puan maharani juga
Ini menjadi calon legislator atau menjadi legislator, menjadi anggota DPR.
Dengan perolehan suara terbanyak dari seluruh caleg-caleg lainnya di seluruh Indonesia.
Yaitu mendapatkan 404.034 suara dari daerah pemilihan Jawa Tengah 5.
Dan pada pengesahan atau penetapan Puan Maharani sebagai Ketua DPR pada tadi malam kurang lebih pukul 20.
Pukul 19.30 menit waktu Indonesia Barat, pada pidatonya Puan Maharani menetapkan beberapa prioritas.
Yang akan dilaksanakan atau yang akan diagendakan pada kepemimpinan periode.
Di antaranya pasca penetapan Puan Maharani sebagai Ketua DPR, maka langkah selanjutnya akan dilaksanakan.
Adalah mengisi jabatan-jabatan penting atau mengisi kelengkapan alat kelengkapan DPR RI, di antaranya ada alat.
Di antaranya ada badan legislatif.
Kemudian ada Banggar atau Badan Anggaran, kemudian Mahkamah Kehormatan dan juga Badan Kelengkapan lainnya.
Kemudian Puan Maharani juga menyatakan akan memprioritaskan rancangan undang-undang yang telah di carry over.
Atau yang telah diserahkan dari periode sebelumnya, yaitu periode DPR RI 2014-2019 ke periode 2019.
Di antaranya rancangan undang-undang yang telah dibahas begitu lama dan pada akhir masa periode 2014-2019.
Sudah hampir ditetapkan.
Namun memang masih belum ditetapkan, di antaranya ada RKUHP atau Rancangan Kitab Undang-Undang Hukum Pidana.
Kemudian juga ada RUU PKS atau penghapusan kekerasan seksual, RUU Pertanahan dan juga RUU lainnya.
Yang kemudian di carry over atau dipindahkan dari periode sebelumnya, yaitu periode 2014-2019 ke periode 2019.
Kemudian Puan Maharani juga memiliki visi atau memiliki beberapa tujuan yang ingin merubah beberapa citra.
Dari DPR yang selama ini.
Dianggap buruk di masyarakat.
Di antaranya Puan ingin meningkatkan transparansi di DPR.
Kemudian juga ingin publik ini nantinya akan dapat menyampaikan aspirasi dan juga mendapatkan informasi dengan lebih leluasa.
Kemudian juga Puan menyatakan akan memanfaatkan teknologi informasi dan juga komunikasi publik sebaik mungkin.
Dan selanjutnya DPR periode 2019-2024 diharapkan mampu lebih responsif.
Kritik-kritik ataupun aspirasi yang disampaikan oleh masyarakat.
Hal ini mungkin saja dilakukan atau dijadikan visi ke depannya berdasarkan maraknya aksi demonstrasi.
Yang dilakukan oleh sejumlah kalangan masyarakat, baik itu dari mahasiswa, pelajar, kemudian masyarakat sipil lainnya dalam beberapa hari terakhir.
Ini cukup menarik ya terkait dengan tadi ada salah satu visi.
Lebih responsif terhadap kritik-kritik yang dialamatkan kepada para anggota dewan.
Kemudian Satrio, ada agenda apa lagi ke depannya?
Ya, sementara itu di Kompleks Parlemen DPR MPR Senayan untuk saat ini masih ada satu agenda yang masih berlangsung, yaitu rapat di DPD atau Dewan Perwakilan Daerah.
Di mana pada saat ini masih terus berlangsung rapat yang beragendakan untuk menetapkan ketua DPD selanjutnya.
Di mana sampai dengan pukul 22 lebih.
Menit waktu Indonesia Barat tadi, setidaknya ada 4 pimpinan DPD yang kemudian sudah diusungkan.
Namun ini pembahasannya masih terus berlanjut.
Artinya memang masih belum ditetapkan sebagai ketua DPD, di antaranya dari zona barat 1 yaitu Sultan Bahtiar Najamuddin.
Kemudian mewakili zona barat 2 yaitu Lanyala Mataliti.
Kemudian zona timur 1 ada Mahyudin.
Dan juga zona timur 2 ada.
Namun pembahasan ini masih terus berlanjut karena masih ada friksi-friksi ataupun masih ada perdebatan yang terjadi di antara anggota DPD untuk menetapkan satu ketua dan tiga wakil ketua DPD selanjutnya.
Berlangsung ya. Baik, terima kasih Satrio Adi Wicaksono, selamat kembali bertugas.